Bagi Anda yang mencari referensi untuk berwisata atau berlibur, mungkin Pulau Sumba ini menarik karena terkenal akan panorama dan juga objek wisatanya yang eksotis.
Daya tarik Tanah Marapu ini juga tidak lepas dari hewan khasnya, yaitu kuda sandalwood atau sandal yang kerap digunakan sebagai alat transportasi, upacara adat, dan juga keagamaan hingga atraksi budaya.
Dan siang ini, rekan saya Indrayani Laksmi akan mengajak Anda jalan-jalan ke Kabupaten Sumba Timur untuk melihat parade dan menunggangi kuda sandal hingga menikmati keindahan perbukitan unik khas Sumba Timur, Bukit Tenau.
Ini adalah kuda poni khas Indonesia, sandalwood namanya.
Di Pulau Sumba, kuda sandalwood atau sandal menyebar di hampir seluruh penjuru daerah.
Pasalnya, mamalia ini telah melekat dalam nadi kehidupan masyarakat Sumba sebagai alat transportasi, pacuan,
Fungsi religius, upacara adat, hingga atraksi budaya.
Kuda juga menjadi lambang kesatria bagi pria Sumba.
Nama sandalwood diambil dari bahasa Inggris yang artinya pohon cendana.
Pada zaman perdagangan abad ke-16, tanaman ini menjadi komoditas ekspor utama Sumba.
Nah, ini kuda sandal ini memang berbeda banget dengan kuda-kuda dari jenis lainnya.
Terutama tentang posturnya, betul Umbu?
Posturnya seperti apa, Ubu?
Badannya dan kakinya pendek semua seram.
Kaki sama badannya pendek.
Kalau kuda jenis lainnya biasanya lebih tinggi ya.
Terus apa lagi? Kupingnya mungkin.
Kupingnya terlalu kecil.
Kupingnya kecil, itu cirinya.
Dan biasanya masyarakat Sumba ini memang dari zaman dulu sampai sekarang pakai kuda.
Dalam acara budaya tahunan Festival Kuda Sandalwood,
Ada lebih dari 200 pasang kuda sandal dan penunggang berkumpul di Savana Puru Kambera,
Wow.
Kudanya banyak banget.
Jadi kalau buat masyarakat Sumba, kuda itu termasuk binatang ataupun hewan yang sangat penting.
Pertama buat alat transportasi, kedua dalam berkegiatan dan kehidupan sehari-hari.
Dan juga erat kaitannya dengan adat istiadat.
Nah, dari sini, dari Padang Savana Puru Kambera, kuda-kudanya itu akan melakukan parade.
Atau berjalan beriringan bersama-sama ke arah pantai sejauh 3 km dari sini.
Sambil menyisir padang rumput luas menuju Pantai Buru Kambera.
Kelompok penunggang kuda berpakaian adat lalu memeragakan tradisi budaya nenek moyang khas Sumba Timur.
Seperti prosesi berburu dengan tombak hingga prosesi pernikahan atau purungadi.
Di antara semua kuda sandalwood, ini nih yang paling menarik perhatian saya.
Kuda sandalwood. Nah, ini yang paling keren nih.
Iya. Kok berani sini sendirian loh? Ini aku lepas nih. Berani loh.
Naik kuda sendiri, gimana cara pendekatannya sama kuda?
Nah, kalau mau kasih berhenti tinggal tarik begini, kalau masih jalan tinggal begini aja.
Takut jatuh? Enggak.
Menikmati pantai berpanorama cantik sambil berkuda sayang untuk dilewatkan.
Kita jalan-jalan di Pantai Purukambera. Itu pantainya.
Meski tergolong mungil, ketangguhan kuda sandal tidak perlu diragukan lagi.
Contohnya pada mamalia jantan berusia 3 tahun ini. Hewan ini sanggup menopang beban lebih dari
Meskipun kuda-kuda peliharaan ini jinak, sebaiknya penunggang melakukan pendekatan dulu dengan kuda yang akan ditunggangi.
Bisa jadi kudanya tidak nyaman dan berontak seperti
Jadi kita coba naik kuda saddlewood yang lainnya.
Berkuda di pantai berpasir putih Puru Kambera memberikan pengalaman wisata yang tidak akan terlupakan di tanah Sumba.
Berbatasan langsung dengan Selat Sumba, Laut Sabu, dan Samudra Hindia, Sumba Timur memiliki hasil laut yang melimpah.
Laman BPS Sumba Timur mencatat, tahun 2013 produksi perikanan tangkap mencapai 14.800 ton.
Salah satu hasil tangkapan ikan Sumba Timur adalah ikan kue atau dalam bahasa setempat disebut ikan bobo.
Ikan laut ini biasa diolah menjadi menu kuah kuning menggunakan bumbu bawang, kunyit, serai, dan tomat.
Paling mantap memang kalau ke Sumba itu menikmati ikan, ikan laut, dan juga duduk santai di pantai seperti ini.
Wah, bikin makan jadi tambah semangat.
Apalagi makan dengan lauknya ini kuah asam plus juga dengan lawar.
Jadi tawar ini adalah
Rumput laut yang diasinkan.
Dan satu lagi yang menarik.
Jangan sampai dilewatkan.
Bulu babi berduri hitam mudah ditemukan di perairan dangkal, tidak jauh dari bibir pantai.
Sebelum menyantapnya, buka terlebih dahulu cangkangnya, lalu santap bagian telur berwarna kuningnya.
Dari 7.000 km persegi luas keseluruhan,
Di beberapa wilayahnya terdapat deretan bukit-bukit yang seolah sambung menyambung dan diselimuti padang rumput luas.
Wow, kalau ngomongin pemandangan alamnya Sumba Timur memang luar biasa.
Nggak ada duanya.
Nah, ini namanya adalah Bukit Tenau, salah satu spot terbaik untuk mendapatkan sunset ataupun matahari terbenam.
Dan dengan kontur perbukitan seperti ini, pada saat bulan April sampai Desember, perbukitannya warnanya kuning keemasan.
Tapi di luar bulan itu warnanya hijau karena musim hujan.
Warna keemasan yang menyapu rerumputan menjelang matahari terbenam menjadi panorama khas di Bukit Tenau.
Pemandangan ini dapat dinikmati dari atas ketinggian di salah satu puncak bukitnya.
Di sini kita juga bisa mengabadikan momen indah matahari terbit.